Allah, saya bersumpah. Demi Allah, saya bersumpah. Bahwa saya.
Menteri Pemuda dan Olahraga Aryo Bimonan Dito Aryo Tejo atau Dito Aryo Tejo.
Telah melaporkan harta kekayaannya ke Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK pada Rabu 12 Juli.
Dilansir dari laman elhkpn.kpk.go.id pada Jumat 14 Juli,
Jumlah harta kekayaan menteri yang baru dilantik 3 bulan lalu itu mencapai Rp282 miliar.
Putra mantan Direktur Utama PT Aneka Tambang atau Antam, Ari Prabowo Ariotedjo ini
Tercatat mempunyai 5 bidang tanah dan bangunan dengan estimasi nilai seluruhnya.
Lebih dari 187 miliar yang tersebar di Jakarta Pusat, Jakarta Selatan, serta Jakarta Timur.
Asetnya itu terdiri dari satu hasil sendiri dan empat lainnya merupakan hadiah.
Selanjutnya, pria kelahiran 25 September 1990 ini memiliki 3 unit mobil.
Dito juga memiliki harta bergerak lain yang mencapai 6 miliar rupiah.
Serta surat berharga senilai Rp89,3 miliar.
Total aset kas dan setara kas mencapai 13,3 miliar.
Namun Dito juga memiliki hutang yang mencapai 16 miliar rupiah.
Dikutip dari cnnindonesia.com, sebelum menjadi Menpora,
Dito merupakan tim ahli Menko Bidang Perekonomian Indonesia Erlangga Hartarto.
Ia juga memiliki sejumlah bisnis, salah satunya bergelut di bidang energi dan pertahanan.